Pasca terjadinya kejahatan seksual dan pembunuhan terhadap Yeye di Rejang Lebong, Bengkulu.
Keluarga Yeye berniat pindah untuk menghilangkan trauma.
Keluarga Yeye di Desa Kasi Padang Ulak Tanding, Kabupaten Rejang Lebong, Bengkulu.
Berniat pindah ke kota Curup Bengkulu untuk menghilangkan trauma.
Pasca kasus kejahatan seksual dan pembunuhan terhadap Yeye.
Menurut orang tua Yeye, akibat kejadian tersebut kakak kembar Yeye tidak mau sekolah.
Rencananya ia akan melanjutkan pendidikan di pesantren milik Menteri Sosial.
Kofifa Indar Parawansa di Malang, Jawa Timur.
Dengan kepindahan tersebut, keluarga akan menjual 1 hektar kebun kopi.
Dan rumah semi permanen milik mereka.
Hasil penjualan tersebut akan disumbangkan ke panti asuhan dan modal kehidupan baru mereka.